PT Pertamina Persero mengalami kerugian lebih dari 11 triliun rupiah di semester 1 tahun 2020.
Pertamina mengalami tiga tekanan berupa tekanan harga minyak dunia, turunnya konsumsi BBM dalam negeri, serta rugi kurs.
Vice President Corporate Communication Pertamina Fajriasa Usman menjelaskan sepanjang semester 1 tahun 2020 seiring pandemi COVID-19 di seluruh dunia.
Hal itu juga berdampak besar pada industri migas di seluruh dunia.
Pertamina mengalami kondisi penurunan konsumsi BBM di dalam negeri, kerugian selisih kurs serta turunnya harga minyak mentah dunia yang berpengaruh besar terhadap industri migas.
Namun Pertamina masih mencatatkan laba operasi sebesar 443 juta dolar Amerika dan EBITDA atau laba sebelum pajak sebesar 2,61 miliar dolar Amerika.
Penerapan digitalisasi SPBU dan restrukturisasi utang jangka panjang diharapkan dapat menjadi cara untuk melakukan penghematan.
Untuk menekan kerugian di semester 1 2020. Sejak awal pandemi, manajemen